Baru bergabung sebulan belakangan berinvestasi di aset kripto.
Untuk olahraganya di sana.
Pekerjaan-pekerjaan yang akan tergantikan. Menggantikan Profesi.
Bagaimana kemudian sisa dari hasil pembakaran?
Tapi makin lama, makin lama, makin berubahnya makin banyak.